Aku udah terbukti bersalah, Ma.
Kalau misalkan aku datang ke sana, berarti aku udah setuju untuk ditangkap.
Aku gak mau Ma di penjara, Ma.
Aku gak.
Tunggu di rumah aja lah.
Aku gak mau di penjara.
Lebih baik aku pergi sejauh-jauhnya dari sini.
sampai jumpa di penjara
Jangan maksain kehendak mama ke aku.
Aku gak akan ikutin kemauan Mama.
Aku gak mau di penjara.
Lebih baik aku pergi sejauh-jauhnya dari sini.
Mama tega sama aku, Ma.
Mama udah gak sayang sama aku.
Mama gak ada maksud sama sekali mau nampar kamu.
Hentikan semua ini, sayang.
Jangan paksa aku ya, Ma.
Jangan paksa aku gak mau datang ke kantor polisi.
Matteo pasti udah ngejelasin semuanya dan udah sebut-sebut nama aku.
Aku udah terbukti bersalah, Ma.
Kalau misalkan aku datang ke sana, berarti aku udah setuju untuk ditangkap.
Aku gak mau Ma di penjara, Ma.
Aku.
aku gak mau
aku gak mau
aku gak mau
aku gak mau
Aku.
aku gak mau
Mau sampai kapan kamu lari?
Kalau kamu lari itu kamu cuma jadi buronan.
Ke mana pun kamu lari, ke mana pun kamu pergi, mereka akan terus cari kamu.
Kamu gak capek, sayang?
Kamu gak lelah dengan semua ini, Elsa?
Mama mohon pikir baik-baik.
Sekarang ikut Mama.
Jangan biarkan mama merasa gagal membesarkan kamu.
Aduh.
Menu makan siang masakan spesial dari Chef Kiki sudah jadi.
Oh, looks good.
Luar biasa.
Kiki belum melihat sama sekali, Bu.
Waktunya makan siang.
Ajak.
Makan siang.
Nah, ini dia, Bu.
Saya mau ngasih tahu.
Rena pas pulang sekolah tadi tidur di kamarnya pak bos.
Kayak kecapean gitu deh.
Saya juga gak tega ngebanguninnya, Bu.
Gak biasanya dia begitu.
Apa dia sakit?
Saya cek dia dulu.
Rena, cucu oma sayang.
Rena.
Aku gak lapar sih.
Kok kamu demam ya?
Oma cek dulu ya.
Kamu demam, sayang?
Aku datang ke sini karena.
Dan kecewa sama kamu.
Karena kamu kan udah janji sama dia.
Untuk jogging sama dia tadi pagi kan?
Kasian aku rumah sama Rena.
Tapi boleh nggak?
Kamu meluangkan waktu untuk Rena.

saat dia baruparty
Aku.
bukankah kamu ada anak kamu